Terletak di sisi utara kota Surabaya, Kampung Ampel seolah tak pernah berhenti beraktivitas siang dan malam.
Wilayah ini dikenal dengan sebutan Kampung Arab.
Akulturasi budaya tampak nyata antar etnis Arab yang merupakan etnis mayoritas di kampung ini dengan etnis-etnis lainnya seperti Jawa, Madura, dan Tionghoa.
Kampung Ampel merupakan salah satu kampung tertua di Surabaya.
Di balik hiruk-pikuk aktivitas perdagangan di dalamnya, Kampung Ampel menyimpan jejak sejarah penyebaran agama Islam di Pulau Jawa yang dilakukan oleh sosok Sunan Ampel.
Sebenarnya gimana sih, Pak?
Untuk sejarahnya, akhirnya Kampung Ampel ini bisa ada dan dikenal di Surabaya.
Awal mulanya kan Sunan Ampel itu diutus oleh Kerajaan Champa bersama bapaknya datang ke Pulau Jawa.
Nah, di sinilah Sunan Ampel menyebarkan ajaran Islam.
Karena pada saat itu kerajaan Majapahit itu agama Buddha dan Hindunya lagi melemah.
Sehingga Sunan Ampel datang ke wilayah Jawa ini.
Itu untuk menyebarkan ajaran agama Islam.
Ya, di mana pada saat beliau ini datang di Kerajaan Majapahit ini, beliau ini diberi tanah oleh Kerajaan Majapahit untuk membangun masjid.
Yang seluas kurang lebih 12.000 meter.
Jadi itu terjadi pada abad ke.
Abad ke-15 ya tepatnya.
Lantunan.
Doa dan sholawat sahdu terdengar kala itu.
Di area pemakaman Sunan Ampel yang berada satu komplek dengan masjidnya, selalu ramai dikunjungi oleh para peziarah dari berbagai penjuru.
Tidak hanya menemui makam Sunan Ampel, di area pemakaman ini pengunjung juga akan menemukan makam para keluarga dan juga murid terdekat Sunan Ampel.
Selepas berdoa dan berziarah, biasanya para pengunjung tidak akan melewatkan kunjungannya ke Pasar Gubah yang berada berdampingan dengan Masjid.
kampung ampel itu merupakan panggilan untuk pasaran
Hampir sama seperti pasar pada umumnya, namun di sini barang-barang yang dijual cukup khas ala Timur Tengah.
Mulai dari kurma, minyak wangi, baju muslim, hingga berbagai souvenir unik lainnya.
Rata-rata pedagang yang berjualan di Pasar Gubah atau biasa disebut Ampel Suci ini sudah berdagang sejak turun-temurun.
Kalau mulai berdagang saya kurang lebih 25 tahun.
Merintis sendiri gitu.
Jadi awalnya nggak gini.
Istilahnya itu kayak meja kecil itu. Awalnya ini kan pas anu kampung.
Jadi seiring berjalannya waktu, makin tahun makin rame, rombongan peziarah itu makin berdatangan, berduyun-duyun.
Akhirnya dibukalah sebuah ide untuk membangun usaha kecil-kecilan.
Kiai Haji Mansur merupakan salah satu jalan besar di kawasan Ampel.
Nah, jika Anda sudah puas melakukan wisata religi dan sejarah, Anda bisa menjajal berkunjung ke kawasan ini.
Di jalan ini beraneka ragam kuliner khas Timur Tengah dijajakan.
Ciri khas makanan khas Surabaya biasanya diolah dengan berbagai rempah-rempah pilihan, sehingga tentunya kuliner Ampel memiliki cita rasa tersendiri.
Menurut pedagang, setiap harinya ada lebih dari 20 jenis jajanan khas Ampel yang diproduksi di sini.
Rata-rata dijual dengan harga mulai dari Rp3.000.
Hingga belasan ribu rupiah.
Rasa yang unik dan khas tentunya menjadi daya tarik bagi pembeli. Ini kan biasanya yang buat orang Arab ya, Mbak ya. Biasanya orang Arab ini kan enak-enak. Jadi saya pengen incip gitu.
Kawasan Ampel Surabaya tidak sekedar menjadi bagian dalam wisata religi di Kota Pahlawan.
Lebih dari itu, di kawasan ini menjadi bukti keragaman budaya.
Dari masyarakat multikultural yang hidup berdampingan dengan baik.
Di kampung ini.
Tim Liputan, Surabaya, Jawa Timur.